Masalah sama Kang Murad. Masalah apa? Nggak tahu, Kang. Memangnya Firman Sahpitra mau ke mana? Pakai dijemput Ujang segala. Mau pulang. Memangnya
Sekarang Firman Sahpitra lagi di mana? Dia sendiri nggak tahu persisnya.
Di mana? Tapi yang pasti di daerah Lembang. Terus nggak tahu jalan pulang.
Pak. Saya baru naik angkot.
Memangnya kenapa? Gak enak, telepon.
Turun dulu. Oke, nanti saya telepon balik. Kiri, kiri, kiri.
Nelpon. Halo? Barusan kamu nelpon ada apa? Pak Junaidi.
Barusan sudah ketemu Bos Saeb.
Pak Junaidi awalnya mau ketemu bos saeb buat ngasih nasihat.
Supaya bos saeb yang pernah insaf bisa kembali insaf.
Tapi begitu ketemu, malah Pak Junaidi yang dikasih ceramah sama bos saeb.
Isi ceramah bos saeb mempengaruhi pikiran Pak Junaedi.
Pak Junaidi jadi bimbang dengan misi kita.
Misi ABC versi aksi berantas copet.
Saya di pasar.
Tukang parkirnya berapa orang?
Dia di depan mata saya.
Tukang parkir di pasar cuma satu orang.
Kita sikat sekarang aja.
Kamu tetap di situ.
Cari tempat buat nunggu.
Saya sama Yayat sekarang ke sana.
Halo. Ternyata tukang parkirnya berdua.
Yang satu lagi baru muncul.
Tukang parkirnya ternyata berdua.
Lawan dua, berani.
Ternyata tukang parkirnya tiga orang.
Gimana sih? Kok infonya berubah-ubah?
Yang ketiga baru muncul.
Jangan-jangan ada yang keempat, kelima.
Nggak tahu juga. Yang kelihatan baru tiga.
Ternyata tukang parkirnya tiga.
Kalau tiga, kita juga kan bertiga.
Kalau ternyata 4 atau 5?
Mending kita mundur.
Daripada kita yang nyerang.
Tapi kita yang babak belur.
Kita pakai rencana sebelumnya aja.
Kita tunggu dia ke warung soto lagi.
Kita hajar dia di sana.
Padahal saya udah semangat.
Buat ngebantai orang.
padahal ber attack
padahal sekitar aku cav tane orang

siar di situ pun
kita sudah verbs
bagaimana sih ini
kalau dia kerja
Jemput Kang Firman Sahpipit.
Firman Safitra.
Ujang jemput Kang Firman Sahpitra.
Soal jemput menjemput dia kan biasanya bagian Murad.
Justru Ujang yang ngejemput.
Karena Kang Firman Sapitra.
Lagi ada sedikit masalah sama Kang Murad.
Gak tahu, Kang.
Memangnya Firman Sahpitra mau ke mana?
Pakai dijemput Ujang segala.
Memangnya sekarang Firman Sahpitra.
Dia sendiri nggak tahu persisnya di mana.
Tapi yang pasti di daerah Lembang.
Nggak tahu jalan pulang.
Kenapa kamu yang datang?
Saya datang bukan karena dipanggil.
Tapi karena inisiatif saya sendiri aja.
Kang Mus mau saya buatin kopi?
Pertanyaan yang bagus.
Gimana masalah uang Sylvia?
Bos Bubun udah bayar hutangnya.
Bos Bubun dapat uang dari mana?
Berarti sekarang terminal dipegang Bos Bubun lagi?
Uangnya nanti dititipin ke Serena.
Buat lebih jelasnya.
Biar Ujang aja yang nanti laporan ke Akang.
Saya cuma mau tanya yang itu tadi.
Soal uang Sylvia.
Kamu boleh keluar.
Willy gak bakal balik lagi ke terminal.
Dia bilang sementara ini enggak.
Gak tahu kalau nanti.
Sekarang dia mau.